Perbedaan pemilu 2014 dan juga pemilu 2019.

Teknik yang lama, Kuat Hare, kemudian sekarang Kuota Hare, kemudian Senlak gitu. Sebenarnya ada alasan apa sih akhirnya digunakan sistem atau metode yang baru ini, Mas Hadar? Saya kira kalau mengikuti perdebatan para pembuat undang-undang pada waktu lalu itu terkait dengan bagaimana menciptakan satu penghitungan yang bisa menghasilkan perolehan kursi yang lebih adil, yang lebih proporsional. Nah, sistem kita ini kan sebetulnya sistem pemilu yang proporsional, dengan daftar calon terbuka, tapi intinya adalah proporsional. Karenanya hasil penghitungan-penghitungannya haruslah nanti tercipta proporsionalitas yang lebih baik.
Jadi argumentasinya saya kira utamanya yaitu pada mencapai proporsionalitas yang lebih tinggi.
Jadi dengan sistem yang baru ini keunggulannya kalau boleh disimpulkan bahwa akan lebih tercipta proporsional lebih baik begitu.
Sehingga mungkin kalau partai-partai yang lama, waktu sistem lama kuota hari itu, partai-partai kecil istilahnya.
Pada waktu itu meskipun dengan pemilih yang sedikit.
Ada kemungkinan kan mereka masih mendapatkan kursi begitu ya.
Tapi dengan sistem yang baru ini akan sedikit kesulitan gitu partai kecil ini untuk mendapatkan suara.
Kurang lebih demikian ya kalau kita lihat secara menyeluruh.
Dan dia punya pengumpulan suara yang cukup bisa di dapil dapil tertentu, mungkin akan dapat juga kira kira begitu.
Karena penghitungan ini di dalam dapil per dapil.
Dapil per dapil.
Sekarang kita akan mencoba untuk proses menghitung dengan sistem apa namanya.
Saint luck ya gitu.
Kita dengan apa namanya?
Kita misalkan ada empat partai nih Mas Hadar ya.
Tapi sebelum itu kita pastikan yang empat partai ini adalah empat partai yang melampaui.
Ya, naik dan bukan hanya loh, itu tinggi sekali.
Naik setengah persen.
Sehingga partai yang tidak lolos ini tidak kita hitung begitu.
Kemudian di sini akan kita bagi.
Itu menjadi kita bikin tiga tabel aja gitu.
Kalau empat nanti terlalu panjang begitu.
Walaupun hati-hati, bisa jadi angkanya turunnya didapatnya di 4.
Tapi itu catatan juga.
Kita catat juga.
Kali ini kita akan mencoba untuk memperebutkan 5 kursi.
di dapil ini ada lima kursi ya
Dapil Cina ada 5 kursi begitu ya.
Dengan dibagi N1, N2, N1, N3 dan juga N5.
Jadi pembaginya semua bilangan ganjil.
1, 3, 5, 7, 9, dan seterusnya.
Sesuai dengan yang ahli matematika rumusnya itu.
Sekarang kita bagi N1 ini.
Kita harus mengisi apa ini, Mas?
Jadi semua perolehan suara sah setiap partai politik di dapil itu.
Itu dibagi dengan satu.
Jadi semua dibagi satu dulu.
Berarti kita isi 18.000 ya.
Terus kemudian di sini 9.000.
Terus kemudian 5.000.
Terus kemudian N3-nya berarti otomatis akan kita bagi menjadi tiga lagi.
Dan yang dibagi adalah suara asli sahnya.
Oh, suara
Bukan yang ini.
Bukan yang ini.
Oke, suara asli.
Kemudian kalau kita bagi tiga di sini ada 6.000.
Terus kemudian di sini ada 3.000.

Terus kemudian tabel selanjutnya kita bagi 5.
Lima. Kita bagi.
Kembali yang asli suara sah masing-masing partai politik dibagi lima.
Kita bagi.
Kebetulan saya sudah menghitung, Mas Hadar.
Oh, terima kasih.
Jadi kita nggak usah.
supaya tidak keliru kita ya
Supaya tidak keliru ya.
Terus kemudian ini 700.
Nah, kemudian proses menghitung kursi dari 5 kursi ini nanti membaginya seperti apa?
Jadi sekarang sudah kita bagi suara sah semua dengan bilangan satu.
Blok yang besar ini.
Ini ada kolom-kolomnya di dalamnya.
Blok yang besar ini.
Kita lihat ranking yang mulai dari yang tertinggi satu sampai yang kelima.
Karena kursinya ada.
Silakan dilihat di sini mana yang paling tinggi.
Pertama, tinggi kedua, tinggi ketiga, sampai tinggi kelima.
Yang pertama tentu saja yang 18.000 ini.
Ini yang pertama.
Satu ya. Satu.
Terus kemudian yang nomor 2 tentu saja Partai B.
Karena ketika ini dibagi.
Sementara partai B masih 9.000.
Berarti ini dapat kursi nomor 2 ya.
Jangan lihat partainya.
Lihat saja di sini.
oh lihat angkanya saja
Pertama, kedua, ketiga, empat.
Dari ketiga.
Angka ketiganya tetap saja yang ini.
Ribu yang ketiga ya.
kemudian yang keempat
Kemudian yang keempat.
Oke, 3.500. Kemudian yang
Terakhir yang kelima. Terakhir kelima adalah ini.
Dari ini ada satu.
Inilah kita simpulkan yang perolehan kursinya jatuh ke mana.
Kita lihat ini satu kursi ketiga, kursi kelima itu di partai A.
Berarti partai A kita simpulkan mendapat 3 kursi di dapil tersebut.
Nah, kemudian partai B.
Oh, dia dapat.
Nanti dapat satu.
Kemudian partai C.
Ternyata juga hari Sabtu.
Dia dapat satu.
Jadi 3, 1, 1 itu totalnya 5 kursi.
Jadi 5 kursi telah terbagi kepada partai yang tiga tadi.
Ini misalnya Partai A sudah dapat 3 kursi.
Sementara dari misalnya dari daftar partai tersebut.
Tentu saja kan ada nomor satu dan ada beberapa caleg begitu ya.
Yang masuk dapil tersebut.
Lalu bagaimana, apakah menentukannya berdasarkan jumlah
Suara atau seperti apa?
Jadi penghitungan hasil pemilu itu terbagi dua.
Kita bicara pertama penghitungan perolehan kursi.
Praktis sudah selesai.
Dengan metode Senlak yang baru ini.
Yaitu partai A dapat 3 kursi.
Yang kedua adalah isu penetapan calon terpilihnya.
Nah, jadi untuk punya calon terpilih.
Setiap partai harus punya kursi yang didapat.
Nah, partai A punya tiga kursi kan?
Maka siapa yang mengisi tiga kursi ini?
Tentu berdasarkan perolehan suara terbanyak di calegnya.
Jadi partai ini kan punya sejumlah caleg di dapil ini kan.
Nah, karena dia punya tiga kursi.
Maka yang memperoleh suara terbanyak pertama.
Mendapat satu di kursi pertama. Kursi pertama. Ya.
Kemudian yang memperoleh suara terbanyak kedua.
Kursi yang keduanya.
Kemudian yang mendapat suara terbanyak ketiganya.
Caleg yang lain, mohon maaf tidak dapat kursi.
Karena memang jatahnya hanya tiga saja.
Karena partainya dapat tiga.
Kemudian partai ini karena cuma dapat satu.
Maka yang satu-satunya caleg.
Di antara caleg yang diajukan di dapil ini.
Oleh partai B.
Yang suara terbanyak.
Maka akan mengisi kursi yang satu diperolehnya gitu.
Hal yang sama juga akan terjadi di partai C.
Lalu kemudian bagaimana dengan misalnya.
Memang cuma hanya 5 kursi gitu ya teman.
Sementara yang lolos.
Lalu partai keempatnya.
Bagaimana Mas Hadar?
Partai keempat untuk di dapil ini.
Dia tidak dapat.
Ya, karena kan dihitung per dapil.
Persaingan itu sebetulnya.
Akhirnya di dapil-dapil.
Untuk DPR ya.
Nah, kemudian ya nanti.
Bagaimana dengan dapil lain?
Kita ketahui bahwa pemilihan anggota DPR itu.
Dapilnya ada sekarang
Ada tambahan tiga.
Nah, maka dihitung semua nanti setiap dapil itu.
Kemungkinan partai yang lolos.
Partai D dalam hal ini.
Yang nggak dapat di sini.
Mungkin di tempat lain dia akan dapat.
Nah, kira-kira gitu.
Mungkin juga tidak.
Kita tidak tahu.
Jadi akan dilihat per dapil.
Semoga penjelasan ini bisa semakin.
Bisa semakin menjelaskan kepada masyarakat.
Untuk pembagian kursi itu.
Tidak asal saja membagi.
Untuk menentukan jumlah kursi.
Yang duduk di dalam dapil tersebut.
Sudah ada hitungan-hitungan tersendiri.
Bukan hanya ke masyarakat.
Banyak yang kurang paham.
Jadi mereka sekarang.
Jangan mikirin dirinya dulu.
Kalau menurut saya.
Bagaimana mendapatkan kursi dulu.
Kursi itu kan harus rame-rame.
Di dalam satu partai.
Karena harus total.
Dapil tersebut.
Jadi kalau mikirin sendiri.
Dia mungkin dia tinggi.
Tapi secara total.
Bisa begitu juga kan?
Nah, jadi saya kira itu catatannya.
Untuk juga caleg.
Juga peserta pemilu kita.
Terima kasih, Mas Dadar.
Hadir di CNN Indonesia.
Pada kesempatan saya hari ini.
Dan informasinya sangat jelas sekali.
Mudah-mudahan bisa semakin memperjelas kita.
mudah mudahan berterima kasih